Belasan lapak pemulung dan rumah warga di Jalan Kenanga, Sunter Agung, Jakarta Utara ludes terbakar Senin pagi.
Belum diketahui apa penyebab pasti kebakaran ini.
Api terus berkobar di Jalan Kenanga Sunter Agung, Jakarta Utara pagi tadi.
Material yang mudah terbakar membuat api dengan cepat merambat ke lapak yang lain dan puluhan rumah semi permanen yang ada.
Dengan menerjunkan 15 mobil pemadam kebakaran ke lokasi, petugas dibantu warga berusaha memadamkan api.
Akses yang sempit membuat petugas kesulitan memadamkan api.
Api pertama kali diketahui berasal dari salah satu lapak barang bekas dan merambat ke lapak lain serta rumah warga.
Kasus kebakaran ini masih diselidiki pihak kepolisian sektor Tanjung Priok.
Ya kardus, ya cetak bunga.
Apa kabel dan sebagainya. Tadi dengar ledakannya jam berapa? Saya 3:30, begitu dengar kebakaran lari kemari, udah.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia, Mahardika Utama di kawasan Sunter Agung, Jakarta Utara.
Selamat siang Dika, ada berapa korban jiwa akibat kebakaran di Sunter Agung hingga siang hari ini?
Selamat siang Ila, informasi terakhir yang kami terima ada satu korban jiwa meninggal dunia.
Atas nama Hairudin, ia merupakan Komandan Peleton 3 dari petugas Dinas Kebakaran yang tadi pagi.
Tengah berupaya untuk memadamkan api, namun kemudian diketahui mengalami sesak nafas dan kemudian menghembuskan nafas terakhirnya.
Dan saat ini sudah dibawa ke rumah duka di kawasan Semper, Jakarta Utara.
Selain itu ada beberapa korban luka, namun memang kondisinya tidak begitu parah.
Dan saat ini api sudah berhasil dipadamkan pada pukul 9 lewat 10 pagi hari tadi.
Proses pendinginan juga sudah selesai.
Setelah pada pukul
6 api sebenarnya sudah selesai dipadamkan, namun proses pendinginan dari Dinas Kebakaran baru selesai pada pukul 9 pagi.
Ada 25 bangunan di areal seluas 3.000 meter persegi yang di tempat saya melaporkan saat ini yang dihuni oleh sejumlah warga yang mengontrak begitu.
Dan tak sedikit pula juga para pelaku usaha yang ada di kawasan ini.
Karena memang di tempat ini ada pengusaha furnitur, ada warung kelontong, ada juga usaha-usaha lain yang memang.
Juga secara material ini sangat mudah terbakar sehingga api pada pagi hari tadi mulai pukul 3.30 menyambar dengan begitu cepat.
Dan saya akan mengajak Anda untuk berbincang dengan salah satu warga yang juga merupakan ketua RT dari RT 24 RW 1 di Kelurahan Sunter Agung dengan Pak Suparjiono.
Selamat siang, Pak.
Pak, tadi kejadiannya bagaimana dan Bapak juga kabarnya punya usaha di sini ya, Pak ya?
Oh ya, kebetulan ini samping ini persis.
Samping ini kanan, sebelah kanan.
Gudang saya, tempat usaha.
Usaha apa, Pak?
Kontraktor pameran, dekorasi pameran.
Itu artinya banyak material-material seperti kayu ya Pak?
Kira-kira kerugian material Bapak.
Furniture, ada lighting lampu.
Kurang lebihnya bisa di atas 1 M.
Di atas 1 M.
Tempat Bapak saja.
Di sini selain usaha Bapak ada usaha apa lagi, Pak?
Di sini ada mebel juga, belakang itu.
Itu mebel untuk pembuatan apa?
Ya apa, kursi, pembuatan kitchen set, pembuatan lemari.
Lantas di depan itu ada bengkel motor.
Sampingnya lagi juga ada toko kelontong.
Yang belakang juga ada pengusaha sablon, ada.
Jadi ada beberapa di sini UKM kecil lah kalau boleh dibilang.
Pada saat kejadian ada berapa warga atau kepala keluarga yang ada di sini, Pak?
Atau tidur di tempat ini, Pak?
Di sini kurang lebihnya ada 70-80 orang yang tidur, stay di sini.
Ada yang kerjanya di luar, baru ada yang pulang.
Kan gitu juga.
Ada yang memang di sini ada yang usaha.
Oke, di antara 70 orang itu apakah juga ada anak-anak yang berusia sekolah?
Mengingat hari ini adalah hari pertama masuk sekolah, Pak.
Banyak, ada beberapa.
Bahkan nanti sempat konsultasi sama kita selaku pengurus RT.
Ini gimana Pak RT ini hari pertama?
Saya sampaikan bahwa ini bisa dimaklumin kejadian ini.
Karena memang mungkin hari pertama juga belum begitu sibuk untuk sekolahan.
Ini warga gimana barangnya, apa yang kita bisa manfaatkan.
Jadi mereka mau memadamkan waktu itu untuk itu.
Karena mereka kan juga harus mengupayakan apa yang masih bisa dipakai.
Oke, jadi ini upaya yang akan pertama kali dilakukan ini saat ini akan membangun apa dulu nih, Pak?
Saya bangun tenda, camp.
Jadi kalau nanti malam misal ataupun untuk istirahat, paling tidak ada yang ada sementara.
Tapi saya juga siapkan nanti di depan masjid ada untuk tenda juga.
Jadi kalau nanti ada yang mau tidur di sana kita juga siapkan.
Sini sekaligus ada yang menjaga.
Dari teman-teman yang notabene punya tempat di sini, maunya barangnya biar mereka juga tetap dijaga oleh beliau-beliau.
Terima kasih Pak Subarjiono, saya turut berduka atas kejadian ini, Pak. Terima kasih banyak.
Ila, dari informasi yang kami terima juga dari Dinas Sosial Sudin Jakarta Utara.
Memang juga pihaknya tengah menyiapkan satu tempat untuk posko pengungsian.
Meskipun memang belum ada data pasti terkait dengan jumlah.
Warga yang nanti akan mengungsi di posko yang akan dibangun.
Tetapi yang pasti saat ini seperti yang dikatakan oleh Pak Suparjiono tadi,
Warga akan membangun tenda darurat untuk menjaga aset-aset mereka agar tidak diambil ataupun juga menyelamatkan.
Aset yang masih bisa diselamatkan dari peristiwa kebakaran yang terjadi mulai pukul 3.30 pagi tadi.
Dan harus dipadamkan dengan mengerahkan sebanyak 16 mobil pemadam kebakaran, Ratu Nabila.
Baik, sementara ini jadi warga akan membangun tenda darurat.
Gitu Dika, terima kasih atas laporan Anda, Mardika Utama dari kawasan Sunter.
Kebakaran yang meludeskan lapak barang bekas dan juga sejumlah rumah warga di RT 24 RW 01 Kelurahan Sunter Agung, Jakarta Utara.
Menyebabkan warga sekitar lokasi kebakaran ini panik Senin pagi.
Para pengungsi mengaku hanya membawa surat-surat berharga dan juga menyelamatkan anak-anak dari amukan si jago merah.
Anak-anak yang ikut menyelamatkan diri mengaku sedih karena tidak dapat masuk sekolah pada hari pertama.

Sementara itu, karena tidak masuk sekolah, puluhan anak-anak hanya bermain di lokasi pengungsian.
Sementara sambil menunggu kondisi rumah benar-benar aman dari kebakaran.
Lewat jalannya kan susah tadi ditutup.
Semua ya kan. Emang udah deket.
Kang satu, saya kang dua.
Udah diizinin sama bundanya, udah diizinin di sekolahan, Pak, karena kan nggak bisa masuk juga.

Anak saya juga pas dekat kebakarannya juga, pas itu depannya. Ini.
Anak-anak bisa diselamatin? Bisa, alhamdulillah itu pada main. Soalnya pas dibangunin emang udah.
Benar-benar panik, jadi ya udah nggak sempat buat sekolah. Belum, tapi tadi mama mau izinin ke gurunya.
Sedih, tapi mikirin kondisi juga.